Meski sudah mengundurkan diri dari partai yang selama ini menaunginya,
Sandiaga Uno belum memutuskan akan berlabuh di Partai Persatuan Pembangunan.
Atau ke Partai Keadilan Sejahtera.
Sandiaga mengakui bahwa komunikasi intens terus dibangun dengan beberapa partai politik.
Ditemui di Istana Kepresidenan Jakarta,
Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Sandiaga Salahuddin Uno.
Belum secara tegas akan menentukan rumah baru setelah mundur dari Partai Gerindra.
Meski demikian, sinyal kedekatan Sandiaga dan partai berlambang Ka'bah.
Terus dikomunikasikan secara intensif sekaligus bersama PKS.
Sejauh ini, menurut Sandiaga dirinya juga belum ada pinangan dari capres lain yang telah dideklarasikan.
Minggu dan beberapa bulan ke depan akan saya pastikan langkah selanjutnya.
Dan sekarang tentunya kita harus menyambut kontestasi demokrasi ini.
Dengan pemikiran, gagasan, dan rencana kerja.
Karena tentunya harus ada kecocokan.
Baik itu bersama dengan teman-teman di partai politik maupun gabungan partai politik.
Saya mengusung pemikiran dalam garis besarnya adalah melakukan percepatan pembangunan.